Hari mendekam di sel tahanan Polres Metro Jakarta Selatan.
Lantaran mengeroyok anggota Babinsa Kodim 0504 Jakarta Selatan.
Vadel Badjideh bersaudara akhirnya bisa menghirup udara bebas Rabu petang. Nah, gitu, Bu.
Ketiga tersangka yakni Martin, Bintang, serta Fadel Badjideh.
Mendapat maaf dari korbannya Alex Edison melalui restoratif justice.
Yang difasilitasi penyidik Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Tiga tersangka yang juga kakak beradik dan berprofesi sebagai konten kreator ini.
Mengaku kapok dan tidak akan mengulangi perbuatannya yang kerap emosional di jalanan.
Kapok banget, kapok. Jadi buat gue dari saya pengen pesan kepada kalian semua.
Kalau yang punya emosi tinggi, lain kali dijaga aja emosinya.
Ditahan aja emosinya, nanti bisa kayak kita bertiga.
Jadi Di apa direda emosinya. Iya. Direda aja.
Kami selaku pelaku memohon maaf kepada Bapak Alex Edison.
Selaku korban juga beserta keluarga juga.
Permohonan maaf kepada masyarakat juga telah terjadi peristiwa yang kurang mengenakan ini ya.
Sementara dari pihak korban mengaku tak ada syarat khusus dalam perdamaian ini.
Semua murni karena rasa kemanusiaan.
Pribadi saya menerima maaf.
Tidak ada syarat-syarat pokoknya.
Semua sudah saya maafkan, itu aja. Terima kasih.
Sebelumnya, aksi pengeroyokan terhadap Babinsa Kodim 0504 Jakarta Selatan terjadi pada 12 Oktober lalu.
Saat itu korban dan ketiga pelaku terlibat cekcok di jalanan hingga mengakibatkan korban dikeroyok.
Diketahui Vadel Badjideh yang merupakan kekasih Loli, anak artis Nikita Mirzani bersama kedua saudaranya akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Badru Zamal, Jakarta.